Ya, sementara kantor cabang aplikasi Uber di Surabaya resmi ditutup.
Di tengah proses akuisisi yang tengah berlangsung dari aplikasi Uber menjadi Grab.
Sementara itu sejumlah pengendara ojek Uber mendatangi kantor untuk meminta kejelasan tentang nasib mereka.
Penutupan kantor cabang aplikasi tersebut terlihat dari surat selebaran yang tertempel di pintu.
Selain itu juga tidak terlihat adanya aktivitas di kantor tersebut.
Aktivitas kantor cabang aplikasi Uber Surabaya berhenti sejak Senin 26 Maret.
Meski begitu, masih ada sejumlah pengendara ojek yang mendatangi kantor cabang Uber.
Yang berada di kawasan Darmo Permai, Surabaya.
Sayangnya mereka tak mendapat informasi dan kejelasan apa pun.
Hanya surat pemberitahuan yang berisikan informasi penutupan dan himbauan pendaftaran ke kantor cabang Grab di Surabaya.
Kalau masalah pastinya sih saya belum, cuma dari rumor teman-teman itu tahun kemarin, itu kalau nggak salah tahun 2018 itu memang ada kayak statement kayak gitu.
Cuma aku sih ya angin doang gitu.
Sebelumnya belum ada pemberitahuan berarti, Pak?
Sampai detik ini belum ada pemberitahuan.
Waktu saya lihat dari sini, ternyata kok mulai per 8 April.
Terus ke depannya gimana Pak? Untuk ke depannya sendiri?